Prediksi mungkin bisa lebih dari 1 jam kalau misalnya melihat kondisi seperti ini apabila.
Di sini juga tidak ada kendaraan dari massa yang bergerak ke situ.
Mengenai apa nanti apa yang akan terjadi.
kalau mas bang doru dari mana nih
Sendiri, memang meskipun.
Saya lihat memang ini kondusif, aman, tidak ada misalnya tindakan-tindakan anarkis.
Melihatnya justru kayak semacam long march yang dilakukan di malam hari.
Segala aksi yang dilakukan setelah.
tapi nanti di sana mau apa
Sejumlah orang. Ada yang mengatakan bahwa memang dia ada yang mengatakan bahwa dia akan istirahat.
Ini untuk nantinya bermalam di gedung DPR MPR itu sendiri. Meskipun memang hal itu.
Memang, tapi saya juga masih penasaran apakah memang hanya untuk
Makanya kita akan terus ke sana. Mungkin kita akan bertanya kepada seseorang.
Yang saat ini ada di samping saya. Assalamualaikum Bang, Dito dari CNN Indonesia. Ya. Dengan siapa Bang namanya? Todo. Odo. Todo. Todo. Ya. Bang Todo ini lagi mau jalan ke ini ya, gedung DPR MPR ya? Ya. Ada apa nih Bang?
Seorang peserta demo mengatakan kepada saya barusan tadi.
Bahwa memang dia tujuannya ke DPR.
Adalah untuk beristirahat.
Baik, Dito, terima kasih atas.
Kami akan terus update informasi dari Anda nanti.